Sementara itu, aktivitas ekonomi di sekitar ruas Jalan Fatmawati cukup terganggu.
Akibat terkena pembangunan proyek Mass Rapid Transportation atau MRT.
Namun para pedagang tetap memanfaatkan berbagai cara.
Untuk menghidupkan transaksi jual beli dengan pelanggan.
Salah satunya dengan pemanfaatan teknologi.
Pembangunan Mass Rapid Transportation atau MRT.
Menaruh dampak pada pedagang di sekitar ruas Jalan Fatmawati.
Penyempitan jalan, kemacetan panjang, dan lahan parkir yang semakin sempit.
Dikeluhkan menjadi penyebab berkurangnya pembeli yang mendatangi toko mereka.
Dan hal ini berimbas pada dampak ekonomi yang menjadi pemasukan utama mereka.
Tidak kehabisan akal, para pedagang ini mengatasi hal tersebut.
Dengan adanya pemanfaatan transaksi secara online.
Produser lapangan CNN Indonesia memantau langsung dampak ekonomi pembangunan MRT.
Di kawasan Jakarta Selatan, Fatmawati tepatnya.
Di sana sudah ada produser lapangan kami, Hemas.
Hemas, sebesar apa ini pengaruh pembangunan MRT bagi warga sekitar?
Terutama yang membuka usaha.
Bahkan tadi ada yang sampai membuat sistem online begitu.
Ya, selamat siang Iqbal.
Jadi memang di sekitar proyek pembangunan Mass Rapid Transit atau MRT.
Khususnya di ruas Jalan Fatmawati ini.
Cukup menaruh dampak bagi para pelaku ekonomi.
Khususnya para pedagang di sekitar sini.
Yang mana memang kita ketahui sendiri mereka banyak menjual.
Furnitur, perlengkapan rumah begitu.
Dan mereka memungkiri bahwa hal ini cukup merugikan mereka.
Namun hal ini disebabkan memang karena menurut mereka.
Para pelanggan yang biasanya mampir untuk membeli itu.
Mereka tidak lagi mampir karena mereka beralasan jalanan ini sudah cukup padat.
Banyak jalanan yang ditutup dan lahan parkir yang berkurang.
Dan ini tentu saja berimbas pada aktivitas ekonomi yang berlangsung.
Di sekitar toko mereka.
Namun hal ini tidak menutup kemungkinan-kemungkinan.
Yang kemudian menjadi inovasi tersendiri yang mereka lakukan.
Salah satunya dengan pemanfaatan pemanfaatan teknologi.
Seperti beberapa penjual yang saya temui itu mereka mengatakan bahwa
Para pembeli mereka fasilitasi dengan pelayanan melalui pesan singkat.
Atau aplikasi-aplikasi pesan secara online seperti WhatsApp.
Yang mana mereka mengirimkan brosur.

Dari produk-produk yang mereka jual begitu.
Mereka kirimkan melalui WhatsApp.
Dan transaksi perbankan yang mereka lakukan juga secara online.
Yang kemudian mereka memanfaatkan transportasi online.
Untuk mengirimkan barang-barang dagangannya.
Dan hal ini tentu saja membuat aktivitas ekonomi yang mereka lakukan.
Di toko-toko masing-masing masih dapat berjalan dengan lancar.
Meskipun demikian memang tadi ada beberapa toko yang mengeluhkan.
Bahwa mereka mengalami kerugian.
Bahkan namun mereka cukup menghargai dengan adanya proyek ini nantinya.
Tentu untuk kebaikan mereka sendiri.
Dan memang untuk dari pemerintah mereka katakan ada juga toko-toko.
Yang sudah mendapatkan insentif dari pemerintah provinsi.
Dan untuk beberapa tokoh yang kemudian mereka akan mundur.
Dari lahan mereka sekarang beberapa meter.
Itu mereka sudah mendapatkan insentif dari pemerintah.
Dan ada juga toko-toko yang masih belum mendapatkan kepastian dari pemerintah.
Apakah mereka nantinya akan mendapat insentif.
Karena hal ini juga masih menunggu dari proyek pembangunan MRT sendiri nantinya.
Akan memakan jalan hingga seberapa panjang dari toko mereka tersebut.
Namun hal ini menurut saya mereka masih dapat memanfaatkan hal ini dengan cukup baik.
Salah satunya dengan
Pemanfaatan teknologi yang tentu saja dapat memberlangsungkan aktivitas ekonomi mereka dengan cukup baik.
Dan terus berjalan dengan cukup baik.
Terima kasih atas informasinya itu tadi.
Hemas Litikta yang melaporkan langsung dari kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.